Ya, dan untuk mengupdate bagaimana kondisi terkini, kita sudah terhubung dengan
Dirkrimsus Polda Bali melalui sambungan telepon ada Bapak Kombes Pol Yuliarkus Nugroho.
Selamat malam, Pak Yuliar.
Selamat malam, Mbak Mevri.
Ya, Pak, sebenarnya apa alasan utama polisi kemudian langsung menahan?
Jering atau I Gede Ari Astina ini, apa saja alat bukti yang kemudian menjadikan dirinya
Ya, Mbak Mevri, jadi sudah ada dua alat bukti yang cukup.
Yaitu keterangan para dokter yang melapor, termasuk ketua keterangan ID Provinsi Bali.
Kemudian keterangan dari ahli bahasa.
Terus ada barang bukti yang sudah kita ambil secara digital forensik tanggal 13 Juni.
Sama 15 Juni.
Yang secara keseluruhan itu keterangan dari postingan itu yang bisa membahasakan itu masuk ke dalam satu delik.
Apakah tidak, tentunya ahli bahasa.
Nah, dari situ secara keseluruhan dua alat bukti sudah, hari ini sudah kita tahan Jering.
Oke, berarti penahanan langsung dilakukan usai ditetapkan sebagai tersangka.
Kemudian tadi proses pemeriksaan juga sempat berlangsung ya Pak ya.

apa saja yang kemudian coba digali informasinya

Dari Jering selama proses pemeriksaan tadi, Pak?
Masih sama sih Mbak, secara garis besar keterangannya seperti yang beberapa waktu yang lalu.
Hanya sampaikan bersifat kritikan.
Secara garis besar seperti itu, Mbak.
Oke, apa saja Pak tadi yang disampaikan oleh Jerinx?
Sama aja Mbak, hampir sama seperti yang lalu-lalu.
Bahwasanya kritikan terkait juga yang katanya membela untuk ibu-ibu hamil.
Memang kalau postingannya tanggal 13 itu kan kacung COVID.
Kemudian membela untuk yang ibu-ibu hamil.
Di situ juga ada yang ID.
Seperti mengadu domba dengan hak hak rakyat.
Kemudian berlanjut lagi yang tanggal 15.
disitu bunyinya memutih dari jering

Bunyinya mengutip dari Jering.
Sayang ada konspirasi busuk yang mendramatisir.
Seolah-olah memang dokter itu banyak meninggal tahun ini.
Sehingga menimbulkan suatu ketakutan kepada masyarakat terhadap COVID-19.
Dan masih banyak beberapa postingan.
Hal itu yang banyak tanggapan-tanggapan negatif.
Kepada IDI yang keseluruhan itu kita sampaikan juga.
Semuanya ke ahli bahasa, Mbak.
Oke, dan kemudian dinilai bahwa itu sudah melanggar Undang-Undang ITE ya Pak ya?
Berarti artinya berapa hukuman yang bisa didapatkan oleh Jerinx?
jika memang nanti dikirimkan

Proses pengadilan bahwa ia bersalah?
Ancamannya Undang-Undang ITE, Mbak.
Pasal 28 itu maksimal 6 tahun, Mbak.
Oke, pasal yang disangkakan, Pak?
Undang-Undang ITE. Pasal 28.
Tentang ujaran kebencian di situ, Pak.
Oke, selain tadi Bapak menyebutkan bahwa akan
Atau lebih berfokus pada bahasa yang digunakan begitu ya.
Di dalam cuitannya yang dilakukan atau dicuitkan oleh Jerinx.
Adakah kemudian hal-hal lain yang juga didalami oleh pihak kepolisian?
Yang mungkin juga dilanggar oleh Jering dalam hal ini?
Nggak ada, Mbak, hanya seputar itu aja, Mbak.
Sekitar postingan tanggal 13 sama 15 itu aja.
Berarti hal itu ya Pak yang coba didalami.
Berarti proses penyidikan selanjutnya seperti apa, Pak?
Apakah kemudian ada saksi-saksi lainkah yang akan dipanggil?
Atau seperti apa, Pak?
Sudah cukup, Mbak, karena kan terakhir sudah.
Kita periksa jaring.
Ya, secepatnya nanti kita berkas, kita limpahkan ke kejaksaan.
Oke, kira-kira targetnya.
Kalau dari alat bukti yang sudah dimiliki saat ini.
Bagaimana nanti Pak prosesnya seperti apa?
Secepatnya akan kita serahkan kepada kejaksaan.
Oke, dalam waktu singkat ya Pak ya.
Baik, terima kasih banyak atas informasi Anda, Pak.
Kita akan sama-sama mengupdate bagaimana nanti perkembangan dari kasus ini ya Pak ya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam ini.
Selamat malam, Pak.